Lima korban yang selamat dalam penyekapan dan perampokan di Pulau Mas Utara, Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Telah diperbolehkan pulang dari Rumah Sakit Kartika Selasa siang.
Kondisi kesehatan mereka dinyatakan sudah membaik.
Lima korban yang selamat dalam penyekapan di kamar mandi rumah milik Dodi Triyono adalah
Zaneta, Kaila Azaria, serta empat pembantu rumah tangganya yaitu Emi, Santi, Fitriani, dan Windy.
Zanette merupakan anak kedua almarhum Dodi Triono.
Setelah ini Zanet akan meneruskan sekolah dan tinggal bersama ibu kandungnya.
Sementara empat korban lain yang bekerja sebagai pembantu rumah tangga dibawa ke rumah almarhum Dodi di Pulomas Residence.
Tidak jauh dari rumah tempat kejadian.